Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pagi hari ini.
Sepertinya memang informasi terkait dengan pertumbuhan ekonomi Cina yang lebih tinggi dari ekspektasi cukup mengangkat sentimen pelaku pasar.
Sementara dari dalam negeri, neraca perdagangan terus melanjutkan tren positif.
Meski dibayangi lockdown di sejumlah kawasan akibat merebaknya kasus COVID-19 di Cina.
Dan China merupakan pasar ekspor utama Indonesia.
Ekspansi perekonomiannya tentu bisa mempertahankan hingga meningkatkan permintaan komoditas Indonesia.
Yang sebelumnya oleh BPS mengungkapkan nilai ekspor Maret 2022 adalah 26,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Dengan demikian, neraca perdagangan Indonesia membukukan surplus.
Surplus transaksi berjalan tersebut menjadi kunci stabilnya rupiah.
Lalu kita lihat bagaimana pembukaan IHSG pada pagi hari ini.
Sebenarnya data-data dari ekonomi GDP China yang memberikan pertumbuhan dan memberikan nilai positif terhadap komoditas di Indonesia.
Ternyata memberikan surplus bagi perdagangan kita sebesar 4,53 miliar.
Penguatan IHSG kemarin ternyata tidak memberikan katalis positif pada hari ini.
Meskipun juga ada rilis kinerja emiten dan pembagian dividen pada Senin kemarin.
Pergerakan hari ini diprediksi oleh sejumlah pengamat akan terbatas.
Bahkan jelang penutupan, maksud kami penetapan suku bunga 7 day repo rate pada tengah pekan.
Bagaimana penutupan pada siang nanti.
Lalu kita lihat bagaimana posisi pembukaan bursa saham Asia. Ya.
Bursa saham Asia semua kompak menguat seperti Nikkei dan juga Kospi serta Shanghai Composite.
Shanghai Composite, meskipun kita tahu kota Shanghai sendiri masih mengalami lockdown akibat kasus COVID-19.
Nah, pagi ini bergerak memang beragam.
Kalau kita lihat memang yang harus diantisipasi adalah kasus mengenai COVID-19 di China sendiri.
Meskipun juga pertumbuhan ekonomi di sana cukup baik.
Dan pada hari Senin kemarin, People Bank of China mengumumkan akan meningkatkan dukungan keuangan untuk industri bisnis dan orang-orang yang terkena dampak COVID-19.
Pengumuman itu muncul setelah China melaporkan data ekonomi yang beragam dengan penjualan retail pada bulan Maret berada di bawah ekspektasi.
Sementara PDB kuartal pertama lebih tinggi dari yang diantisipasi.
Ya, dan sekarang kita lihat bagaimana penutupan bursa Amerika Serikat pada Senin siang.
Senin malam waktu Indonesia, bursa saham Amerika Serikat atau Wall Street melemah terbatas pada perdagangan Senin.
Wall Street turun tipis seiring dengan pelaku pasar mulai hadapi laporan keuangan.
Di sisi lain, pelaku pasar juga awasi lonjakan suku bunga dan komoditas.
Wall Street lesu dalam sesi perdagangan bak roller coaster pada perdagangan Senin.
Sementara itu, kenaikan harga komoditas pada awal pekan ini meningkatkan kekhawatiran tentang inflasi dan bagaimana perusahaan akan hadapi kenaikan biaya ke depan.
Harga jagung misalnya mencapai level tertinggi dalam 9 tahun pada Senin dan gas alam melonjak ke level tertinggi sejak